Ular piton sepanjang 3,5 meter meresahkan warga Jalan Tarmili, Pangkalan Bun, Kabupaten Barito Utara saat bersembunyi dalam selokan air pada Senin malam.
Saat ditangkap, ular sempat melawan hingga melilit bagian tongkat besi penjepit milik petugas.
Menurut Dewi, seorang pemilik salon, keberadaan ular piton diketahui oleh pelanggannya yang melihat ular besar berjalan di halaman dan masuk ke dalam solokan air.
Tidak diketahui pasti pemicu kemunculan ular hingga masuk ke permukiman.
Langsung minta tolong, mau diambil itu juga apa mas-masnya tadi, tapi nggak bisa, olehnya dibawa gorong-gorong kan.
Jadi mbaknya ini tadi nelpon pemadam kebakaran, minta tolong ambilkan ularnya itu.
Komandan Regu Damkar Kota Waringin Barat, Henry menjelaskan, butuh waktu hingga 30 menit untuk mengevakuasi ular seberat 30 kg tersebut, lantaran posisi ular sulit untuk ditangkap.
Ada ular sanca laporannya.
Di markas itu.
Markas, jadi langsung kami tanggapi, langsung kami segera meluncur.
Berapa anggota tadi?
Berapa waktu ya untuk memerlukan evakuasi ini tadi?
Ini kurang lebih 30 menit.
Menit ya.
Saat ini ular piton masih diamankan petugas damkar sebelum nantinya akan diserahkan ke petugas Balai Konservasi Sumber Daya Alam BKSDA setempat.